Satuan Narkoba Polres Jakarta Barat menggerebek sebuah rumah tempat produksi narkoba jenis ekstasi dan sabu di perumahan Sentra Pondok Rajeg, Bogor.
Barang bukti berupa ribuan butir pil ekstasi beserta alat pembuatnya disita petugas.
Sebuah rumah di perumahan Sentra Pondok Rajeg Bogor Senin siang dipasang garis polisi oleh Satuan Narkoba Polres Jakarta Barat.
Sebelumnya, rumah itu digerebek karena digunakan sebagai tempat memproduksi barang haram jenis ekstasi yang biasa diedarkan di wilayah ibu kota.
Penggerebekan rumah ini berawal dari tertangkapnya seorang pecandu berinisial R di wilayah Jakarta pada Kamis silam.
Ribuan butir pil ekstasi siap pakai yang biasa diproduksi pelaku yang merupakan pasangan suami istri tersebut disita petugas.
Polisi juga mengamankan bahan baku, mesin, hingga alat cetak ekstasi.
Dari hasil pemeriksaan, para pelaku memproduksi ekstasi jenis baru, yakni 3 in 1, yang memiliki efek stimulan, depresan, dan halusinasi.
Belum pernah ditemukan sebelumnya. Belum pernah ditemukan sebelumnya lab seperti ini.
Kemarin Jakarta Barat di Cipondoh itu belum pernah juga kita kaget karena bisa dibuat dari bahan lokal.
Nah, sekarang juga baru lagi karena 3 in 1.
Salah seorang warga mengaku penggerbekan ini mengejutkan warga sekitar.
Karena tak menyangka ada pabrik narkoba di lingkungan perumahan.
Paling kalau keluar juga buang sampah ya.
Karena kalau ada kegiatan apa pun dia nggak pernah ikut.
Ada berapa orang mungkin?
Di mana? Yang di sini itu. Di sini tuh ada anaknya nggak usah 3, 5 deh, 5.
Oh, seperti keluarga biasa gitu.
Nggak ada aktivitas yang mencolok.
Enggak sih, enggak ada karena jarang keluar ya. Jadi.
Beliau di sini udah lama.
Sudah hampir setahun.
Hingga kini, petugas masih mengembangkan jaringan di balik pabrik ekstasi yang disinyalir merupakan industri perumahan terbesar ini.
Sementara tiga orang pelaku masih menjalani pemeriksaan oleh petugas.
Tim Liputan, Transmedia.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostakir melancarkan kencing karena gangguan prostat.